Sekarang coba lihatlah di sana.
Semua menjadi kosong dan hampa.
Mari membuka mata.
Banyak yang tak berdaya.
Harus tetap berjuang.
Untuk bisa bertahan.
Saatnya kita tunjukkan.
Kita saling bergandengan.
Mari mengulurkan tangan.
Mereka yang membutuhkan.
Wujudkan bahagia.
Hapus duka dan laranya.
Bersama kita bisa.